Kenapa sih mama mesti ambil lagi?
Kenapa? Lu malu juga?
Kan lu udah gak sekolah.
Adik sekolah ya.
Kalau nggak sekolah gimana?
Sebentar lagi kan mau ujian.
Lu jangan ngomongin ujian.
Makin gak mau sekolah dia.
Kok jadi gua?
Kalau tetangga tahu gimana, Kang?
Kalau emak tahu.
Kalau tahu begini.
Mendingan kemarin Mina menopause aja, Kang.
Ini semua kita ambil hikmahnya aja.
Ini pasti ada hikmahnya.
Tuh kan, gak ada hikmahnya.
Kakak dan Kak Indra.
Jadi harus lebih memperhatikan kamu.
Itu sih kewajiban.
Pokoknya Indri tetap nggak mau sekolah.
Udah deh kakak keluar.
Kalau enggak Indri teriak nih.
Kan dia belum teriak.
ya kalau gak gue bawa kem dia teriak

Ih, sana.
Minah tahu kelemahannya emak, Kang.
Akang datang ke rumah emak.
Akang bantu-bantu di sana.
Emak pasti senang.
Apalagi Siti nggak ada.
Lu kapan pindah?
Gue punya kamar sendiri.
Katanya ada urusan.
Akang kok gitu sih kalimatnya dipotong.
Terusan minta pujuk.
Emangnya mama harus gimana supaya Indri mau sekolah lagi?
Indri gak mau punya adik bayi.
Indri malu, Ma.
Indri kan udah pernah bilang ke Mama.
Emangnya sampai kapan Indri nggak mau sekolah?
Thank you.
enggak ada apa apa
kenapa sih mama mesti ambil lagi

Papa.
semoga bapaknya lagi selamat
Andri nggak bisa nikah.
Mesti nunggu 1-2 tahun lagi.
Ya nggak harus ditunggu.
Nunggu dedek bayinya lahir.
Nikah sekarang, sebelum dedek bayinya lahir.
Ya masa mama berdiri di pelaminan perutnya begini?
Kalau harus nunggu 2 tahun?
Dede bayinya keburu tidur di kamar gua dong.
Terus gue kapan punya kamarnya?
Mama gak nyangka kalau.
Kalau keadaannya akan jadi seperti ini.
Ya lu yang mulai.
Maafin Indra, Ma.
Indri nggak mau sekolah.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.